Otang orang tampan dan ganteng, masih single, siap antar jemput.
Nona, kenalkan, Beta Baon, Nyong Gaga asal Ambon, sedap.
Ini mau, ada yang mau?
Kok lama banget sih, Mbak? Cepetan dong.
Itu bukan perbaikan gizi.
Penumpukan gizi.
Aduh, mbak, mbak. Ini mbak ya.
Lo cemburu ya? Cemburu sih boleh, tapi jangan kesetanan gitu juga, keles.
Bahaya tahu. Enggak, siapa bilang gue cemburu? Jadi Mondi sama cewek lain nggak apa-apa? Nggak apa-apa.
Mondi ganteng loh. Banyak yang lebih ganteng. Ya kalau lo cemburu sih wajar menurut gue. Ya.
Gue aja gak suka kalau ngeliat Mondi deket-deket sama cewek lain. Apalagi lo.
Pasti lo lebih cemburu kan? Siapa juga yang cemburu? Cemburu.
Juga gak kayak gitu juga, keles.
Gua nambah lagi ya, kurang satu lagi aja. Astaga. Ampun. Kalau
Soal nambah, tanya ke ini nih.
Dia yang traktir soalnya. Gitu. Teh. Satu lagi ya. Udah kayak burung cara manggilnya. Perut lu perut karet ya? Ya udah deh, boleh.
Karena gue kasihan aja sama lo. Yang penting nambah. Yoi.
Sementara Boy bawa teman-temannya datang sini.
Aku pikir dinernya berduaan aja.
Memang Boy bawa teman-temannya malahan segambreng.
Dan temen temennya rakus rakus banget, Tante.
Makannya banyak banget, Tante.
Tante gak tahu bakal kayak gitu kejadiannya.
Aduh, gimana ya?
Ah, ya udah, kamu gak usah khawatir.
Nanti tante marahin si Boy, ya.
Tante, sebelumnya Adriana minta maaf sama tante.
Bukannya Adriana pengen ngadu sama tante.
Tapi sebenarnya untuk traktir Boy.
Itu nggak masalah, apalagi se-RT, se-RW pun nggak masalah, Tante.
Yang Adriana tahu kan Adriana cuma dinner berduaan aja sama Boy gitu loh, Tante.
Kamu benar, Adriana.
Tante juga maunya kayak begitu.
Nanti tante marahin Boy ya.
Ya udah, Tante.
Kayaknya Adriana harus balik ke Boy deh, Tante.
tunggu tunggu adriana
kamu jangan marahin boy ya
Kamu jangan marahan.
kamu jangan marahin boy ya
kamu jangan marahin boy ya
Biar tante aja yang marahin si Boy.
Tante yakin kok, kamu gak cuma cantik, pintar, jujur.
Kamu juga orang yang sabar, ya kan?
Jadi yang sabar ya cantik.
Kok ngajak temen-temen?
Cewek rancak ko.
itu baru apaan tuh yaudahlah nggak penting apa apaan tuh yang penting yuk balik lagi
Ya udahlah, nggak penting apa-apaan itu.
kok lama banget si mba cepetan dong